Gara-gara ditinggal melayani pembeli, sebuah rumah yang juga dipakai untuk berjualan bensin eceran di Ponorogo Minggu siang habis terbakar.
Api cepat membesar karena di dalam rumah juga terdapat puluhan liter bensin.
Akibat kebakaran ini pemilik rumah terluka terkena kobaran api.
Dua unit mobil pemadam kebakaran berusaha memadamkan api yang membakar rumah milik Handoko, warga Banyudono, Ponorogo.
Api dengan mudah membakar rumah berukuran 6 x 7 meter ini karena terdapat bensin yang dijual secara eceran.
Bangunan rumah terbuat dari kayu juga membuat api dengan cepat membesar.
Handoko, pemilik rumah, mengalami luka bakar pada bagian tangan dan kaki karena berusaha menyelamatkan sejumlah barang berharga.
Kebakaran diduga terjadi akibat kompor yang lupa dimatikan.
Saat itu Handoko tengah menyalakan kompor, tetapi kemudian ditinggalnya karena hendak melayani pembeli bensin eceran miliknya.
Jualan yang beli terus tidak ngobrol sebentar, nggak tahu bensinnya amber.
Terus yang di belakang nyalakan api atau gimana? Ya pas.
Pas arep gawe banyu akhirnya muncrat.
Aku berusaha ngamane, malah percikane mlayu ning kompor.
Api baru bisa dimadamkan sekitar satu jam kemudian setelah dua mobil pemadam kebakaran tiba di lokasi.
Beruntung kebakaran ini tidak sempat merembet ke rumah warga yang lain.